Dan beta sudah ikuti ale punya nasihat, kawan.
Jadi katorang semua harus semangat ya.
Katorang semua harus bisa bikin Rifki bangga.
Katorang harus tetap menang.
Walaupun Rifki itu lagi sakit.
Dan beta cuma minta satu.
Katorang semua harus bisa kasih satu ingatan manis.
Dari semua yang pahit. Semangat. Karena katong.
Untuk ladenin ale punya banyak cakap. Ya terus mau ngapain? Tidak ada urusan sama ale. Yuk. Eh, tunggu, tunggu. Nih. Bukan urusan.
Neng, tunggu, Neng.
Mundur gak lo?
Gue gak ada urusannya sama lo ya.
Kalau Michelle kenapa-napa.
Jangan terlalu banyak ngomong.
yang semalam kecelakaan
Yang semalam kecelakaan.
Terus masuk IGD.
Udah dipindahin belum ya ke ruang rawat, Mbak?
Sebentar saya cek dulu ya, Mbak.
Sudah dipindahkan ke rumah sakit Singapura.
Tadi pagi, Mbak.
Emang cederanya separah itu, Mbak?
Sampai harus dirujuk di Singapura.
Kondisinya sekarang gimana ya, Mbak?
Kami tidak dapat memberikan info detail pasien.
Selain wali pasien ya, Mbak.
Ya tapi Mbak, makasih ya Mbak. Rin, nanti kita cari tahu ya kondisi Rifki.
Ada kaitannya sama Michelle. Gue gak bisa.
Tinggal diem ya kayak gini, gue harus labrak sih.
Tungguin, lu lupa apa? Kita itu masih diskors. Kalau
Kita datang ke sekolah terus bikin.
Keributan lagi yang ada hukuman kita ditambah, Arin. Gue gak peduli.
Berhenti dulu nggak? Bentar, bentar. Ada telepon. Ada apa toh? Ada telepon, bentar. Halo? Halo El, Ibu cuma mau ngasih tahu kamu kalau pesawatnya Om Roy 5 menit yang lalu take off. Pesawatnya udah take off?
Ibu pengennya kamu tenang di kelas.
Jadi nggak mikirin lagi, ya.
Kamu di mana kok berisik?
Ibu pasti kecewa kalau gue bilang gue cabut.
Enggak, El lagi di gerbang.
Bu, ini mau masuk kok.
yaudah el matiin teleponnya ibu ya
Ya.
Pesawatnya Rifki udah take off 5 menit lalu.
Gak bisa lihat Rifki dulu dong.
Kita kan gak tahu.

Yaudah, sekarang kita doain Rifki supaya dia cepat pulih dan sembuh.
Main lagi seru-seruan bareng.
Gue gak tahu apa yang akan terjadi setelah ini, botol kecap.
Tapi jauh dari dalam lubuk hati gue.
Gue mau lo pulih dan cepet balik lagi ke hari-hari gue.
Mendingan sekarang kita balik ke sekolah deh.
Gue gak akan tinggal diem ya Bel kayak gini.
Durin, jangan bikin rusuh deh.
Ntar kalau hukuman kita ditambah gimana?
Bisa gak sih nurut aja?
Sambil marah-marah kayak gini.
Gue udah tau dan denger ya dari anak-anak IPS.
Kalau Rifki kecelakaan itu semua tuh gara-gara Michelle.
Jadi sekarang Rifki kritis di IGD.
Itu semua tuh salahnya Michelle.
Eh, Rin, denger ya.
Lo gak ada di lokasi saat itu.
Dan lo juga gak punya bukti apa pun.
Jadi jangan sembarangan nyebar fitnah soal Michelle.

Lo pikir kondisi lo lebih baik daripada gue?
Itu dia tuh orangnya.
Untung kunci gerbang pinggir masih lo pegang, Div.
Jadi kita aman masuk sini.
Guys, makasih ya udah bantuin gue.
Ya, nanti berkabar ya.
gue balik pelan ya
Shell, lo tuh udah bikin Rifki celaka.
Bisa gak sih stop jadi petaka buat Rifki?
Kalau sekali lagi lo bikin keadaan Rifki jauh lebih buruk.
Gue pastiin hidup lo tuh bakal nyesel seumur hidup.
Kan gue udah bilang sama lo.
Jangan nyebar fitnah tanpa ada bukti apa pun.
Gue bisa aja laporan ke Pak Togar, biar sekolah ditambah.
Gue gak peduli ya, Al.
Gue gak peduli.
Gue tau lo lagi emosi, lagi marah.
Cuman ini tuh bukan waktu yang tepat buat marah, tau gak?
Tapi kalau emang lo punya waktu buat marah-marah.
Mendingan lo doain Rifki.
Dasar lo tuh cewek gak tahu diri ya, Michelle.
Mau sok-sokan jadi hero nya dia?
Itu cewek gak jelas, tau gak?
Ingat ya, gue tuh gak ada urusannya sama lo.
Semua urusan lo sama Michelle pasti ada hubungannya sama gue.
Karena gue gak akan biarin siapa pun nyakitin pacar gue.
Jadi lo pacarnya Michelle?
Anak baru.
Usah ikut campur ya.
Siapa sih?
Dia?
Ngaku-ngaku jadi pacarnya Michelle.
Semoga Michelle baik-baik aja ya.
Kita nggak perlu mikirin hal itu.
Mendingan sekarang kita fokus sama basket.
Kita harus latihan.
Karena bentar lagi tandingnya mulai.
Kemarin yang harusnya jadwal kita latihan, malah kita pakai buat main PS di rumah Rifki.
Dan sekarang kondisi tim basket kita.
Nih.
Ale.
Jangan negatif thinking dulu toh.
Tadi Ale minta beta buat akur dengan perempuan kesukaan Rifki, Nona Ipa itu.
Dan beta sudah ikuti ale punya nasihat, kawan.
Jadi katorang semua harus semangat ya.
Katorang semua harus bisa bikin Rifki bangga.
Katorang harus tetap menang walaupun Rifki itu lagi sakit.
Dan beta cuma minta satu.
Katorang semua harus bisa kasih satu ingatan manis dari semua yang pahit.
Lo kenapa sih mesti datang lagi dalam hidup gue?
Terus datang lagi seenaknya gitu.
Kasih tahu aku apa yang harus aku lakuin supaya kamu maafin aku dan kita mulai lagi.
Lu gak perlu ngelakuin apa-apa lagi, Mike.
Jangan ganggu gue lagi.
Lagi.
Udah terlalu banyak luka yang lo kasih ke gue.
Gue udah sakit hati banget sama lo, Mike.
Gak ada, lo pergi.
Ning, aku harus jelasin semuanya ke kamu.
Gue udah bilang berapa kali, Mike.
Lo gak ada perlu jelasin apa apa lagi sama gue.
Iya, tapi kan aku masih bisa ngejelasin.
Gak ada. Apalagi yang mau dijelasin?
Bisa gak sih pergi dari hidup gue?
gue.
seri ng admiral
Apa yang terjadi sampai kamu jadi serapuh dan sepatah hati ini, Neng?
Untuk pertama kalinya, seorang Michelle yang tegar kelihatan sangat hancur kayak gini.
Sedalam itukah cinta kamu untuk cowok itu?
Kamu tuh ke mana aja sih? Aku tuh nyariin kamu ke sana ke sini.
Lo tuh gak bisa lebih kenceng lagi ya ngomongnya.
Nanti kalau ada yang lihat sama denger makin heboh, tau gak beritanya?